Seorang pria tewas tersengat listrik di atas atap sebuah toko.
Korban tewas dengan mengenaskan dengan leher terjerat kabel bertegangan tinggi.
Warga di sekitar Jalan Karangmenjangan, Surabaya
Rabu siang kemarin dikejutkan dengan tewasnya seorang laki-laki di atas genteng sebuah toko.
Korban diketahui bernama Wawan Iswahyudi, seorang karyawan fotokopi yang memperbaiki atap.
Kondisi korban sangat mengenaskan dengan luka parah di leher akibat terjerat kabel listrik yang bertegangan tinggi.
Saksi mengatakan sempat melihat korban memperbaiki plafon bagian depan toko.
Tetapi hanya beberapa saat korban menyenggol kabel bertegangan tinggi dan langsung tewas di tempat.
Warga langsung menghubungi pemadam kebakaran Kota Surabaya untuk melakukan evakuasi.
Petugas yang datang langsung memadamkan jaringan listrik agar mudah untuk mengevakuasi korban.
Empat unit mobil PMK diturunkan untuk mengevakuasi korban dengan menggunakan mobil kren.
Ternyata mungkin dia tidak menyangka bahwa ada kabel listrik yang di atas melintang.
Kabel listrik yang alirannya cukup besar.
Ya mungkin di situ dia melalui plafon dia.
Maksudnya dia mau duduk ya duduk merangkak ya duduk merangkak.
Kemudian terus tiba-tiba dia tidak melihat ada kabel yang melintang.
Korban kemudian dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Sutomo.